Ingatkah Anda pada sosok Dian Piesesha, seorang penyanyi legendaris Indonesia?
Yang naik daun pada era tahun 80-an hingga 90-an.
Lagu populernya berjudul Tak Ingin Sendiri hingga kini masih berdendang di telinga masyarakat Indonesia.
Lahir pada tahun 1961, Dian Piesesha genap berusia 62 tahun pada tahun 2023 ini.
Usia yang tidak muda lagi, tapi semangat dan aktivitas Dian Piesesha masih seperti kala muda.
Dian Piesesha saat ini masih rutin latihan bernyanyi di rumahnya.
Agar memberikan performa maksimal saat tampil di berbagai acara.
Penyanyi ini juga gemar melukis saat sedang senggang di rumahnya.
Selain itu, Dian Piesesha juga aktif sebagai penyuluh dan relawan dalam organisasi berantas narkoba.
Sebetulnya aktivitas memang padat karena apalagi sekarang ya habis COVID tuh kan baru mulai lagi saya aktif di organisasi.
Terus nyanyi ada beberapa, tapi yang acara-acara ringan lah ya, nggak berat.
Jadi harus betul-betul fisiknya.
Terus vokalnya juga, jadi harus saya jaga.
Terus latihan lagu-lagu, karena kan ini berdasarkan polling ya, lagu-lagunya yang diminta itu.
Jadi saya harus latihan lagu yang akan dinyanyikan.
Lalu dengan aktivitas segudang, apa resep sang penyanyi legendaris agar tetap bugar dan awet muda?
Dian Piesesha menjaga pola hidup sehat, mulai dari rutin berolahraga, makan makanan sehat, dan merawat kulit.
Selain merawat tubuh dari luar,
Dian Piesesha juga merawat kecantikan dari dalam hati.
Kalau untuk kesehatan memang saya menyiplinkan diri.
Men-setting diri saya sendiri, pikiran dan hati.
Ya, pertama pastinya olahraga, olahraga pun ringan karena saya sebetulnya ada beberapa penyakit yang memang harus dijaga.
Meluangkan waktu untuk diri sendiri pun penting bagi Dian Piscesha.
Biasanya, Dian Piesesha gemar melukis saat waktu senggang di rumah.
Selain sebagai hobi, melukis juga menjadi aktivitas refreshing baginya.
Selain menjaga gaya hidup, Dian Piesesha juga memberikan perhatian ekstra terhadap gaya berpakaiannya.
Gaya yang selalu modis menjadi salah satu kunci agar penampilannya tidak membosankan di.
Ditonton penggemarnya.
Kalau fashion itu saya harus jaga pakaian, tapi saya semua desain sendiri, bikin sendiri.
Pokoknya karena saya tidak suka yang terlalu ramai.
Jadi ya yang penting enak di badan, terus cocok warnanya dengan kesukaan saya gitu.
Di usianya yang tak lagi muda, Dian Piesesha masih aktif di dunia tarik suara.
dian piscesya akan membawakan deretan lagu hits yang akan mengembangkan kembali ke dunia
Membawakan deretan lagu hitsnya pada Intimate Concert Senandung Rindu.
Kolaborasi event CNN Indonesia dengan label JK Records.
Juni di Gandaria City Hall, Jakarta.
Tidak hanya itu, Anda bisa bergabung dan menyaksikan langsung penampilan Heidi Diana.
Marcel Siahaan dan Lucky Octavian di gelaran Senandung Rindu.
Jangan sampai kehabisan, dapatkan tiketnya di event.detik.com.